Ya, kita beralih ke informasi lainnya.
Siapa sangka kertas dan koran bekas yang biasa menumpuk di sudut ruangan rumah.
Dengan sedikit kreativitas bisa mendatangkan keuntungan.
Di tangan sekelompok pemuda di Tulungagung, Jawa Timur ini.
Limbah kertas disulap menjadi kerajinan unik dan artistik.
Yang tentunya bernilai ekonomi tinggi.
Berawal dari keinginannya untuk memberdayakan pemuda di desanya.
Uut Samsul Arifin, warga desa Rangin Pituk,
Kecamatan Kedungwaru, Tulungagung, Jawa Timur berbagi ilmu.
Dengan mengajak pemuda setempat membuat kerajinan berbahan limbah kertas.
Selain karena bahan yang mudah didapat.
Pembuatan kerajinan limbah kertas ini tanpa modal.
Bila digarap dengan serius.
Kerajinan limbah kertas ini bisa mendatangkan keuntungan yang cukup lumayan.
Kerajinan limbah kertas.
Modelnya apa aja, Mas?
Modelnya kita bisa aplikasikan.
Ke asbak.
Terus kita bisa aplikasikan ke dua dan bentuk flora fauna.
Kenapa memilih kertas bekas?
Karena saya rasa kita mudah mencarinya.
Terus kita memanfaatkan semua limbah yang ada di sekitar kita.
Dan saya rasa dengan 0 rupiah kita mampu tetap bisa berkarya dan berseni di sini.
Untuk membuat kerajinan berbahan limbah kertas ini,
Dibutuhkan ketelatenan dan imajinasi dari si pembuatnya.
Jadi melalui tangan bisa pakai alat bantu.
Ada sendoknya bisa.
Tadi buat kerajinan apa?
Tadi itu ada kerajinan naga.
Terus asbak biasa.
Terus ada kura-kuranya juga.
Kegiatan pemuda Desa Rangin Pitu ini mendapat perhatian dari pemerintah desa setempat.
Melalui organisasi Karang Taruna.
Pemerintah desa berencana mengembangkan usaha kerajinan limbah kertas ini.
Rencana pengembangan sendiri.
Menurut pemerintah desa nanti.
Dibantu untuk pendanaan.
Yang bertujuan nantinya untuk merekrut.
Untuk mengarah ke ekonomi.
Produk kerajinan limbah kertas ini didominasi warna coklat dan hitam.
Dan untuk pewarna,
Mereka memanfaatkan limbah ampas kopi.
Kerajinan limbah kertas karya pemuda desa.
Angin Pitu ini dijual bervariatif.
Tergantung tingkat kerumitan dan ukuran.
Untuk asbak berbentuk tengkorak,
Tangan, dan kura-kura dijual antara 30 hingga 50 ribu rupiah.
Sedangkan hiasan berbentuk naga.
Dijual antara 100 hingga 800 ribu rupiah.
Fadli Rahman, Tulungagung, Jawa Timur.